Hati aku berasa sakit dan sedih banget.
Kasian Tante Ayu.
Gimana Tante susunya?
Ibu kelihatannya lagi ada masalah.
Ibu kelihatannya lagi sedih.
Bagaimana kalau kita cari tempat?
Biar ngobrol lebih enak gitu, Bu.
Apa Tante mau main ke rumah Meka?
Nanti kita ngobrol di rumah aja.
Kalau kita ngobrolnya di kafe aja.
ya udah kita
Meka di depan ya.
Mesen tiga ya es krimnya.
Di saat sedih begini.
Lihat senyum kamu aja.
Ya.
Tante rasanya udah lebih tenang, Meka.
Aku masih penasaran.
Di mana anaknya Ayu yang waktu itu aku buang?
Aku harus selidiki si penjual susu kedelai itu.
Firasatku bilang dia masih merawat anak itu.
Hati aku berasa sakit dan sedih banget.
Kalau gitu kalau misalkan tante suka.
Kak, ini buatan sendiri? Buatan ibu.
Beneran enak sekali, Bu, ini.
Biasanya dijual ke mana?
Nitip di kafe di tempat mereka kerja.
Kalau ibu biasanya keliling.
Ya ampun, mereka sampai lupa.
Ini Meka harus antar ke kafe.
Ya ampun, kalau gitu.
Kamu anterin aja langsung.
Tante kalau misalkan aku ninggalin tante?
Pokoknya jangan sampai kamu rugi.
Ih, yaudah deh kalau gitu.
Bu, Meka pergi dulu ya.
Bu, ini beneran enak sekali loh.
Saya pesen ya.
Botol gitu besok bisa tolong dikirimin aja ke rumah.
Iya, baik.
Insya Allah saya kirim.
Dari obrolan mereka kayaknya Ayu gak curiga.
Kalau perempuan ini ternyata yang telah memungut anaknya.
Dan bisa jadi Meka itu adalah anak kandungnya.
Aku bisa manfaatkan situasi ini.
Eh, ini saya mau pulang naik taksi.
Ibu ikut sama saya aja ya, saya anterin.
Nggak usah ngerepotin, saya naik angkot aja.
Biar sekalian saya tahu rumah Ibu di mana.
Kata Dina baru aja pindah rumah ya?
Ya udah, ikut sama saya ya.
Ya udah, terima kasih ya udah dianterin.
Jadi ibu tukang susu kedelai itu sudah pindah rumah.
Aku harus cari tahu di mana tempat tinggalnya yang baru.
kem seized apa berlebihan
Apaan sih kok berhenti? Aduh.
Maju dong, Mas.
Mogok? Yang bener aja sih.
Mas, sama sekali nggak bisa jalanin ke depan apa?
Soalnya mobil saya mau saya mundurin, Mbak, biar nggak ganggu jalan.
Kalau kayak gini ceritanya, gue bisa kehilangan jejak dia.
Aduh. Ah. Kok dilepas sih?
Kok jadi lo yang sewot sih?
Harusnya juga gue yang sewot.
Lu sengaja kan datangnya telat.
Udah tau mentang-mentang gak digaji, datang seenak jidat.
Lu bikin kafe punya keluarga lu?
Kan ada urusan akunya.
Telat.